Kamu akan selalu jadi putri Papa. Dan Papa selalu ada untuk kamu. Meskipun kamu udah nikah.
Papa selalu melindungi kamu ya. Papa selalu di sini. Makasih ya, Pa. I love you, sayang. I love you more, Pa. Makasih Papa udah.
Baik sama aku, udah sayang sama aku.
Pantes, selama ini Rena selalu sebut-sebut mama karena dia itu kenal dengan istrinya Aldebaran.
Ki, kamu tolong ganti kompresannya yang baru ya. Jangan lupa pakai air hangat.
Ren, kamu sekalian ambil air putih buat nanti Rena minum obat ya.
Mbak, ini harinya udah aku ganti. Iya, makasih ya.
Ini untuk minum obatnya.
Aduh, kalau kayak gini berasa lagi orang tua ngeliatin dokter meriksa anaknya.
Ya, Mas. Pak, anak kita sakit, Pak. Oh ya, Ki.
Nanti jangan lupa cara kompresnya tuh kayak gini ya. Terus kamu juga harus kompres di bagian ketiak.
Sama di lipatan leher juga, terus satu lagi di belakang lututnya juga ya.
iya mbak siap
Usahain juga Rena harus pakai baju tipis ya.
Supaya menyerap keringat.
Kalau gue gak bisa dapat info dari orang lain.
Gue tanya langsung aja ke mamanya Aldebaran.
Siapa Roy sebenarnya?
Cari siapa, Mbak?
Yang punya rumah ini.
Rumah ini sekarang sudah kosong.
Udah dijual dan penghuninya udah pindah.
Dan yang mau beli rumah ini juga minggu depan akan masuk ke rumah ini.
Lagi-lagi kacau penyelidikan gue.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya.
Halo?
Saya, Pak.
Barusan ada perempuan yang datang ke Aglonema Residen nomor 8. Dan saya sudah lakukan apa yang Bapak suruh. Saya sudah bilang kalau penghuni rumah ini udah pindah. Baik. Terima kasih ya, Bu. Nanti saya transfer bayarannya. Oke, makasih.
Semoga ini bisa menghentikan pergerakan Elsa untuk sementara waktu.
Amin ya rabbal alamin.
Sayang, sekarang makam kamu udah bagus.
Yang penting sekarang kamu tenang ya di sana.
Mama di sini sayang banget sama kamu ya.
Nindi udah tenang di sana.
Udah, kamu gak usah nangis lagi, nanti Nindi sedih.
Ya, ada apa, Bu?
Ya, ini makamnya anak saya, Bapak yang benerin kan ya?
Kalau misalkan nama bintinya El.
Andin Karisma Putri.
Nanti segera saya selesaikan, Bu.
Saya permisi dulu.
Aku rasa ini jalan yang terbaik untuk kita semua, Pak.
Aku gak mau Elsa sama Nino ada masalah lagi.
Jadi tolong Papa ngertiin ya.
Papa selalu ngertiin kamu, sayang.
Kamu luar biasa.
Rela melawan seluruh dunia.
Kamu tahu nggak?
Kamu akan selalu jadi putri papa.
Dan papa selalu ada untuk kamu.
Meskipun kamu udah nikah.
Papa selalu melindungi kamu ya.
Papa selalu di sini.
Makasih ya, Pak.
Makasih Papa udah baik.
Sama aku, udah sayang sama aku.
Walaupun aku udah nikah sekarang.
Sampai kapan pun Papa akan jadi cinta pertama aku, Pa.
Dan kamu adalah cinta selamanya Papa.
aku akan ruins
Semuanya kayak tertutup dengan rapi.
Dan gak ada sedikit pun celah buat gue bisa tahu soal dia.
Udah jam makan siang nih.
Mending gue ajak mama makan di mall aja deh.
Sekalian ajak Nino.
Sayang, aku mau ajak mama ke Mall Puri Plaza.
Reina pasti senang sama hadiahnya.
Sekarang tinggal ajak mama.
Ma, kita ketemuan di Mall Puri Plaza yuk.
Ini lagi ada Al di rumah.
Al dan Andin kayaknya lagi berantem.